Pasca aksi tawuran antar warga di Jalan Menteng Wadas Setiabudi, Jakarta Selatan, Selasa malam.
Petugas gabungan dari Polres Jakarta Selatan dan Polsek Setiabudi.
Langsung menyisir satu persatu rumah warga yang diduga ikut terlibat tawuran.
Dalam penggeledahan selama 2 jam, polisi berhasil meringkus dua tersangka pelaku tawuran.
Serta menemukan bukti bercak darah di sebuah tisu.
Kapolres Metro Jakarta Selatan menyebut kondisi di lokasi sudah berangsur kondusif.
Dan memastikan dua kelompok warga tawuran adalah kelompok remaja.
Saat ini polisi masih terus melakukan penyisiran untuk menangkap pelaku lain yang turut terlibat.
Pernah terjadi tawuran dan ini terjadi lagi ini karena anak-anak muda saja ini saling panas-panasan, masing-masing ngevlog, masing-masing nongkrong, panas-panasan, mohon maaf saling memprovokasi lah maksudnya begitu, sehingga terjadi perkelahian gitu ya.
Sebelumnya, kesucian Hari Raya Idul Adha ternodai sejumlah tawuran.
Selasa sore, warga Menteng Wadas Utara dan warga Jalan Pariaman saling serang menggunakan batu.
Kayu, senjata tajam, dan bom molotov di Jalan Menteng Wadas, Kecamatan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Untuk membubarkan tawuran, petugas kepolisian menembakkan gas air mata.
Ke arah kedua kelompok.
Akibat tawuran ini, warung makan dan toko kelontong yang berada di dekat lokasi kejadian mengalami kerusakan.
Senin malam, tepat pada malam takbiran.
Dua kelompok remaja juga terlibat tawuran di Jalan Raya Bogor, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Kedua kelompok saling serang menggunakan batu.
Tawuran tak berlangsung lama karena 30 menit kemudian.
Petugas Polsek Pasar Rebo mendatangi.
kedua kelompok saling serang menggunakan batu

Goloknya mana, Bang? Siapa yang pegang, Bang?
Selain di Jalan Raya Bogor, tawuran juga terjadi di Kelurahan Cipinang Besar Utara, Jakarta Timur, Senin malam.
Tim Raja Wali Polres Metro Jakarta Timur yang mendatangi TKP.
Mengamankan tempat terduga pelaku tawuran berikut barang bukti dua buah stick golf.
Polisi menduga tawuran terjadi akibat saling ejek.
Tim Liputan.